Tepat pada tanggal 13 Oktober 2021, Politeknik Ilmu Pelayaran Makassar atau PIPM.
Memperingati 100 tahun pendidikan kepelautan di Indonesia.
Dan Dies Natalis PPIP Makassar yang ke-100.
Politeknik Ilmu Pelayaran Makassar (PIPM) adalah perguruan tinggi ilmu pelayaran.
Yang mendidik dan telah memiliki lulusan alumni yang mengisi industri maritim dengan kualitas.
Dan telah menjadi sumber daya manusia bagi industri maritim yang ada di Indonesia maupun di dunia global.
Dalam acara Dies Natalis ke-100 PIP Makassar yang diselenggarakan di Kampus 1 PIP Makassar.
Jalan Tentara Pelajari memiliki rangkaian acara untuk memeriahkan satu abad.
Salah satunya adalah penerimaan rekor muri sebagai sekolah pelayaran tertua di Indonesia.
Sejak tahun.
1921 dan pengucapan Ikrar Pelaut Indonesia.
Alumni lulusan Sekolah Politeknik Ilmu Pelayaran Makassar sudah sebanyak 13.552 alumni.
Direktur Politeknik Ilmu Pelayaran Kapten Sukirno menjelaskan sepak terjang alumni PIPM di dunia maritim.
Tentunya PIP Makassar dapat menghasilkan lulusan-lulusan alumni-alumni.
Yang dapat mengisi industri maritim dengan kualitas, memiliki kompetensi, memiliki profisiensi.
Dan tentunya integriti.
Tiap-tiap individu lulusan dapat dipertanggungjawabkan.
Untuk melakukan mengevaluasi kegiatan-kegiatannya dalam pelaksanaan pendidikan.
Tadi satu untuk menghasilkan pelaut-pelaut, menghasilkan tenaga-tenaga kepelabuhan.
Atau tenaga-tenaga di industri maritim yang ada di
Indonesia maupun yang ada di dunia global untuk dapat berkiprah perannya di dalam transportasi laut.
Tahun ini, PIPM mengusung tema Seafarers Reborn.
Pasalnya, untuk memperlihatkan bahwa Disnatalis PIP Makassar ke-100 tahun ini.
Lahirnya kembali pelaut Indonesia dengan semangat yang baru.
Pada kesempatan ini,
Kami juga melaksanakan Ikrar Pelaut Indonesia.
Yang tadi sudah dilaksanakan di Kampus 1 PIP Makassar.
Dan yang berbeda lagi adalah.
Malam ini kami ada acara Ramatama Perwira Pelayaran Niaga seluruh Indonesia.
Dan yang insya Allah akan dihadiri oleh lintas alumni.
Targetnya adalah sekitar 500 perwira pelayaran niaga.
Yang akan berbusana navy blue.
Terdapat juga talk show on the boat di atas kapal latih PIPM.
Di mana narasumber dihadiri oleh Sekretaris Jenderal Ilmu Pelayaran Joko Sasono.
Sekretaris BPSDMP Kapten Antoni Arief Priyadi.
Kepala Pusat Pengembangan SDM Perhubungan Laut Kapten Sahatua P. Simatupang.
Ketua IKPPN Kapten Dwiyono Suyono.
Dan anggota Komisi 5 DPR RI Haji Handi Iwan Darmawan Aras.